Presiden Rusia Vladimir Putin mengumumkan perintah melakukan operasi militer khusus.
Untuk memperkuat wilayah Donbas yang terletak di timur Ukraina.
Putin mengklaim Rusia tidak punya pilihan selain mempertahankan diri.
Dari apa yang dia katakan sebagai ancaman yang berasal dari Ukraina modern.
Military operation. Its aim is to defend the people who for 8 years have put up with terrible humiliation. Inilah pernyataan Presiden Rusia Vladimir Putin yang disiarkan di televisi pemerintah.
Sebagai tanda dimulainya operasi militer di wilayah Donbas, Ukraina. Wilayah ini merupakan salah satu wilayah yang dikuasai kelompok separatis pro-Moskow Kamis dini hari waktu setempat. Dikutip dari cnnindonesia.com, ada 7 lokasi terdengar ledakan di Ukraina usai Presiden Rusia Vladimir Putin menyerukan invasi, salah satunya di ibu kota Kiev.
Sirine peringatan serangan udara meraung-raung beberapa menit.
Usai ledakan terjadi di Kiev.
Dalam pidatonya, Putin juga menyebut Rusia akan segera merespons.
Jika ada pihak luar yang mencoba mengganggu tindakannya.
Pihak Moskwa akan mencoba melakukan demiliterisasi dan denazify Ukraina.
Putin mengklaim Rusia tidak punya pilihan selain mempertahankan diri.
Dari apa yang ia katakan sebagai ancaman yang berasal dari Ukraina modern.
Sebelumnya pemerintah Rusia memutuskan mengevakuasi staf kedutaan mereka.
Dari Ukraina karena diduga mendapatkan ancaman yang berulang.
Perintah ini keluar setelah Rusia mengakui kedaulatan dua wilayah Ukraina.
Yang dikuasai kelompok separatis Donetsk dan Luhansk.
Putin mengatakan keputusan ini merupakan akibat langsung dari kegagalan.
Perjanjian Minsk 2014 untuk mengakhiri pertempuran di Donbas.
Putin juga memerintahkan militer Rusia untuk menjaga.
Menjaga perdamaian di wilayah tersebut.